Makasih ya, ternyata kamu baik juga. Ya, pagi-pagi.
Aku blesek neng jero bumi. Hahaha. Ha ha. A a a a a. Aku bawa kabar baik untukmu, Mawar. Apaan tuh? Tentunya kabar yang kamu tunggu-tunggu dong. Aku tahu nama asli si kerdil.
Aneh itu. Benar kamu tahu? Namanya Blesek Nang Jero Bumi. Aneh ya namanya. Wele, wele.
Sekarang waktunya. Bagaimana? Kamu udah tahu namaku? Kalau belum
Tahu, sekarang kamu ikut aku, ya. Nama kamu Asep? Ah, bukan. Asep itu papiku. Sitompul?
Pasti nama kamu Bless.
Kamu ketusuk jarum, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, dan
Kamu akan tertidur selamanya. Kecuali ada.

Kan? Aku Ponti. Aku tikus yang dulu.
Memintal jerami jadi emas. Sekarang aku udah bebas dari kutukan.
Dan sekarang aku berubah deh jadi manusia. Ayo juragan. Iya, beres. Aduh, mari kipe. Mawar, kamu ikut Bapak. Mulai sekarang, kamu tinggal
Sekarang kamu naik ke atas menara sana, ya.
Om Juragan sudah menyiapkan alat untuk memintal benang.
Kamu tinggal membuat benang emas sebanyak-banyaknya ya.
Ya udah, cepat kamu kerja sana.
Biar kerjaanmu cepat selesai.
Kalau jatuh Om Juragan rugi.
Menjadi benang emas ya.
Kalau aku kebelet pipis gimana?
Om Juragan sudah mempersiapkan semuanya.
Kamu jangan pipis sembarangan.
Om Juragan sudah siapkan pispot.
Kalau sudah penuh, nanti Om Juragan yang bawa turun.
Pokoknya semuanya sudah lengkap, kap, kap, kap.
Soal makanan juga.
Om Juragan nanti jadi delivery.
Pokoknya kamu tinggal kerja.
Jangan mikirin yang lain.
Mau ngapain lu kemari?
Mau masuk, Bang.
Di sini bukan tempat buat main.
Siapa yang mau main?
Saya ke sini mau jemput Mawar.
Juragan Samiun udah nyulik teman saya seenaknya.
Mentang-mentang badannya gede.

Gimana ya caranya memintal jerami jadi benang emas?
Kok ngeliat dia kayaknya gampang banget.
Kabarku buruk, Peri Kumbang.
Jerami disuruh dipintal jadi benang emas.
Gak usah sedih.
Kamu tidur aja dulu.
Nanti aku kasih kejutan deh buat kamu.
Udah, pokoknya kamu tidur dulu.
Besok pagi kamu juga akan tahu.
Udah cepetan sana tidur.
udah cepetan sana tidur